Apa? Ah, itu bukan urusan gua tahu. Sebaiknya lu pada
Pergi dari sini. Saya mohon, Pak, jangan. Atau cucu lu itu yang gue ciduk.
Kakek udah kena tipu.
Dan sekarang semua harta dan rumah udah disita.
Aku nggak tahu harus ke mana lagi.
Aku udah gak punya rumah.
Kita punya rumah lagi, Kek.
Sudah, sudah.
Kalau kalian mau.
Kalian bisa tinggal di kontrakannya Lia.
Ya emang sih tempatnya nggak bagus.
Maafkan perbuatan dan sikap kakek selama ini terhadap kamu ya.
Kakek akan mencari dan menemukan orang itu sampai keluar kota sekalipun.
Ya, makasih.
Sudah, sudah.
Juta.
Tante ngerti banget keadaan kamu.
Tante prihatin sekali.
Cuman kamu harus sabar ya, Tak ya.
Kamu tenang aja ya, Tak.
Biar gimana pun juga.
Kami akan selalu bantu kamu.
Pasti semuanya gak bakal kayak gini.
Pasti Mama bakalan baik-baik aja, Pa.
Surat gugatan cerai dariku.
Sekarang sudah tidak ada lagi yang bisa menghalangiku.
Bisa menjauh dari kamu.
Papa kenapa nggak jawab, Pa?
Papa kenapa nggak jawab?
Mama janji gak bakal ninggalin Mama lagi.
Mer, tenang, Mer.
Gue gak mau tenang sebelum Papa janji.
Sekarang kamu tenang aja.
Makasih ya, Pa.
Nah, kita makan enak hari ini.
Wah, kayaknya ini makanan pembuka ya.
Hidangan utamanya apa?
Maaf ya, di sini beda sama di rumah kamu.
Kalau di rumah kamu kan serba mewah dan serba berlebihan.
Kalau tante sama Alia biasanya makan begini.
Iya, nggak apa-apa.
Gak apa-apa kok, Tak.
yaudah sekarang kita makan yuk
yuk makan ya
Kalau ngeliat bintang-bintang kayak gini, rasanya perasaannya lega ya.
Kayak hidup gak ada masalah.
Li, lo tau nggak? Gue baru tinggal sebentar di sini.
Tapi gue udah ngerasa ya gimana susahnya hidup.
Ya gimana harus berjuang setiap hari.
Kok lo bisa tegar sih, Li?
Ya, gue mah sabar aja.
Gue sih selama ini ikhlas aja apa yang gue jalanin.
Yang jelas kan gue percaya aja Allah ngelindungin gue.
Ya, sekarang gue udah gak punya apa-apa lagi.
Bahkan gue udah gak punya siapa-siapa lagi.
Apa gue bisa ya jadi tegar kayak

ya gue mau sabar aja

Yaudah kalau gitu lo ajarin gue ya.
lang aku disini
Ya.
udah turun sini

Ya.
aku berhati hati nih

aku mau pergi ke tempat yang sama
Udah terus sini. Eh, tau gak?
aku mau pergi ke tempat yang sama
Sini.

Loh, kok?

aku mau pergi ke tempat yang sama

Ya.
Aja kok. Kamu yang sabar ya. Oh iya, Lang.

tapi apa kamu mau siua apa yang kamu mau bermagat